Baik, saya langsung ke Pak Sekjen, Bang Arwani.
Ini KIB terus mengajak atau membuka, masih membuka keran koalisi dengan partai-partai lain.
Bahkan mengajak PKS, PKB, dan juga terbuka lagi dengan partai partai lain untuk bergabung ke dalam koalisi.
Untuk apa lagi nih Bang Arwani?
Bukankah secara angka ini sudah memenuhi ya untuk bisa mengusung capres cawapres?
Ya, terima kasih.
Jadi Bang Zul ingin menyampaikan satu pesan bahwa koalisi ini itu bersifat tidak eksklusif.
Kami juga tentu menjawab beberapa statement seperti yang sampaikan Caimin, Ketua Umum PKB.
Kami tentu membuka ruang gitu loh, kemungkinan-kemungkinan ada partai yang ingin bergabung.
Walaupun tentu ada syarat syarat, kami menghormati.
Masing masing partai punya syarat atau punya catatan atau punya keinginan, punya harapan dan sebagainya.
Tetapi bahwa ruang koalisi ini tidak bersifat eksklusif.
Membuka kemungkinan bergabungnya partai partai politik lain itu tentu harus terus disampaikan.
Gitu loh. Itu yang pertama.
Jadi ingin menjawab bahwa koalisi ini.
Sifatnya lebih ingin mengajak sebanyak mungkin ya kekuatan kekuatan itu.
Tetapi secara taktis ya, secara strategis juga perlu kami sampaikan bahwa.
Tentu keinginan kita misalnya yang disampaikan Pak Zul ya.
Bagaimana agar 2024 itu menjadi momentum untuk satu pemilu yang lebih enak.
Pilihannya tidak hanya dua.
Kalau nggak A ya B, kalau nggak B ya A gitu.
Pembelahan itulah yang tentu ingin kita hindari gitu loh.
Oleh karena itu jadi P3, PAN, Golkar itu memulai lebih cepat.
Tentu tiket ini setidaknya sudah ada.
Tetapi bahwa untuk ke arah yang lebih misalnya untuk meraih kemenangan.
Untuk ya saya kira untuk target-target yang lain.
Bergabungnya partai politik lain tentu akan menjadi lebih baik gitu.
Oke, tapi apa yang diincar sebetulnya Mas Arwani dengan mengajak partai lain untuk bergabung lagi?
Selain karena ini membuktikan bahwa ini tidak eksklusif.
Tapi apa, bukankah tiga ini juga sebetulnya sekali lagi sudah cukup?
Dan kalau kemudian koalisi juga menjadi besar.
Ini juga bukankah ini juga semakin banyak artinya kepentingan yang masuk?
Atau syarat syarat yang harus dipenuhi oleh KIB sendiri?
Ya, kami tentu secara prosentase sudah cukup ya.
Kami juga dengan tiga koalisi ini ya yang sudah punya pengalaman.
Partai Golkar, Partai.

Tentu bukan berarti lalu merasa bahwa koalisi ini harus ada tambahan partai.

Lebih murni pada menyampaikan ke publik bahwa koalisi itu harus ya benar benar inklusif.
Benar benar memang bukan menang menangan, bukan lalu.
Lu kalau mau ikut harus ikut saya dan sebagainya, harus ngikut dan sebagainya.
Jadi kita bersama-sama gitu loh.
Kita sudah punya, saya kira misalnya terkait bagaimana visinya.
Bagaimana target politiknya dan sebagainya, saya kira sudah.
Dan insya Allah ini akan kita matangkan ya minggu depan.
Minggu ini tanggal 4 kita akan mengadakan satu ya.
Semacam silaturahmi untuk meresmikan kerjasama politik untuk koalisi Indonesia Bersatu itu.
Oke, jadi tanggal 4 ini ada apa? Babak baru dari KIB.
Apa yang kemudian yang baru di situ, Pak Sekjen?
Ya, kita menyampaikan beberapa hal ya dengan mengundang seluruh kekuatan koalisi.
Teman-teman dari Golkar ya, baik yang di pusat maupun di provinsi.
Nanti kita akan sampaikan ke publik bahwa kita sudah melaksanakan.
Melaksanakan satu tahapan penting dalam pemilu ya.
Kerjasama politik, koalisi, ini kan sehingga kita bisa lalu berjalan untuk tahapan pemilu yang lain.
Ya, misalnya verifikasi partai politik, lalu juga rekrutmen caleg-caleg dan sebagainya.
Lalu juga kita tentu tahapan koalisi ini akan masuk pada tahapan misalnya rekrutmen para capres cawapres, tentu kita akan ke sana gitu loh.
Oke, nanti kita bicara soal capres-cawapres yang kemudian dilirik oleh KIB.
Tapi sebelum sampai ke sana, Pak Sekjen, apakah kemudian Anda melihat, ini kan tadi Anda katakan.
Ini membuktikan bahwa kita koalisi tidak eksklusif ya, harus inklusif.
Apakah Anda melihat ada aroma bahwa koalisi ini atau akan ada koalisi atau ada poros-poros yang mengeksklusifkan diri ketika membentuk satu poros koalisi?
ya tentu saja
ya tentu saja
Ya.
Tentu kita tidak ingin, ya, tidak ingin karena tujuan kita kan sama.
Tujuan kita kan ingin agar yang pertama 2024 ini menjadi momentum menguatkan persatuan kita.
Jangan membuka celah atau ruang ya perpecahan, pembelahan ya antar kader bangsa.
Kita nggak ingin 2019 ya 2017 terulang lagi di 2024.
Yang kedua yang perlu juga kami sampaikan bahwa partai politik tentu punya.
Standing ya, tentu punya.
Bahwa partai politiklah yang mengusung.
Tetapi juga perlu diingat bahwa.
Suplai kepemimpinan itu.
Tentu kita tidak membatasi harus dari partai.
Politik. Tetapi juga yang perlu
Partai politik itu perlu punya posisi.
Perlu untuk memperkuat.
Sehingga menjadi pilar.
Ke pemilu.
Dalam hal ini pemilu presiden.
Saya kira ini yang perlu diperkuat.
Koalisi Indonesia Bersatu ini juga ingin ya.
Siap untuk juga membawa.
Kesiapan partai-partai politik ini.

Kita tahu ada beberapa tokoh di luar.
Di luar partai politik.
Tetapi kita juga saya.
Yakin juga saya kira.
Beberapa tokoh di partai politik itu juga punya.
Kang Ujang. Kang Ujang, Anda melihat
Apakah masih ada peluang yang cukup
Besar partai di luar.
Dan juga P3 ini.
Di KIB akan ada yang bergabung lagi.
Ke dalam koalisi Indonesia Bersatu ini?
Tergantung, Bang Reinhardt.
Ada dua hal yang bisa menjadi.
Bergabung atau tidaknya partai politik.
Capres atau cawapres yang akan diusung.
Karena ini penting.
Kan nanya, siapa yang akan diusung?
Karena bagaimanapun PKS.
Begitu juga sama dengan PKB.
Maupun partai partai yang lain.
Jadi terkait dengan siapa yang akan diusung.
Yang kenapa ini penting?
Baik partai politik mana pun.
Itu biasanya cenderung.
Berpihak atau mendukung.
Kepada koalisi yang.
Berpotensi akan menang.
Nah, katakanlah siapakah?
Koalisi yang akan menang.
Ya biasanya indikasinya sangat sederhana lah.
Yaitu koalisi yang mengusung.
capres cawapres yang memiliki.
Ya, apakah memang.
Misalkan mereka yang memiliki elektabilitas tinggi itu pasti menang.
Ya tidak juga.
Tetapi potensi menangnya.
Tapi koalisi yang mendukung.
Capres cawapres yang memiliki.
Oleh karena itu biasanya.
Oleh karena itu ya kita melihat.
KIB ini saya tentu mendukung ya.
Partai partai yang berani.
Apa namanya, sejak awal atau sejak dini.
Membangun sebuah kekuatan.
Untuk sama-sama membangun bangsa ke depan.
Itu keberanian yang harus kita hargai.
Tetapi saya mengkritik.
Kalaupun apa namanya.
Ini.
Jadi koalisi yang bagus ya antara kekuatan.
Partai nasionalis dengan.
Katakanlah partai Islam modern.
Yang ada di situ PAN, termasuk ada.
Partai Islam yang berbasis masa tradisional.
P3, maka ini menjadi.
Bagus, tetapi persoalannya.
Capres cawapresnya. Ini menjadi penting.
Koalisi itu dibangun.
Ya, mesti menghadirkan.
Capres dan cawapres itu. Jangan.
Sampai kan ada dugaan misalkan mohon maaf ya.
Selama ini ada dugaan.
Jangan sampai KIB ini.
Atau apa namanya oligarki tertentu.
Untuk menjadi perahu.
Pihak lain. Karena ini menjadi problem.
Oleh karena itu untuk menjawab itu.
Mesti dimunculkan siapa figurnya sebenarnya.
Walaupun memang tadi.
Masih terus dinamis.
Nah, angka psikologi, mohon maaf, kemenangan itu.
Dulu saya masih ingat Pak SBY ketika.
Pertama kali maju menjadi capres itu.
Pertama kali menjadi capres.
60%. Nah, sebenarnya kalau
Ada magnet figur yang.
Seperti itu, maka sebenarnya.
Membangun koalisi bersama itu lebih.
Nah, hari ini kenapa?
Masih mengajak tentu tadi selain.
Kata Bang Arwani inklusif.
Tentu ingin mengajak bersama-sama.
Bangun bangsa. Seperti itu, Bang.
Oke, tapi apa yang Anda baca, Kang Ujang?
Dari upaya KIB.
Untuk mengajak partai partai lain.
Untuk terus untuk bergabung.
Ke dalam koalisi.
Indonesia Bersatu ini?
Ya kalau tidak mengajak.
Tentu KIB akan terkunci.
Dia akan terkunci dengan.
Sendirinya. Ya hanya.
53,31% lah kekuatan di.
Parlemennya seperti itu. Nah tentu.
Dalam tanda petik ya, kalau.
Ada koalisi yang bagus lagi.
Yang menarik lagi, yang lebih besar.
Lagi yang menghadirkan capres.
Cawapres yang diminati oleh publik.
Atau yang menghadirkan.
Elektabilitas yang tinggi ya maka.
Akan berat KIB ini bisa bersaing.
Dengan apa namanya koalisi yang.
Lain gitu loh. Oleh karena itu ya.
Suatu keniscayaan atau.
Keharusan bagi KIB.
Untuk bisa mengajak.
Partai-partai yang lain karena untuk.
Menambah kekuatan apa namanya.
Yang bagus adalah.
Membangun koalisi sebanyak.
Banyaknya. Agar memang apa namanya.
Bisa membangun bangsa dengan.
Bersama sama, kira kira seperti itu.
Jadi kalau memang diam.
Tidak bergerak, tidak mengajak justru salah.
Karena kekuatannya hanya.
Nah, penting. Kenapa?
Pak Jokowi ketika dulu ya.
Kecil. Lalu ketika.
Ketika menang lalu mengambil.
Koalisi yang lain termasuk P3.
Masuk di tengah jalan, Golkar juga.
Masuk di tengah jalan ketika itu karena memang.
Ingin mempergemuk atau.
Memperbanyak koalisi agar menjadi sebuah kekuatan.
Dalam pemerintahannya. Nah, saya melihat.
Apa yang dilakukan KIB?
Tentu ini menarik ya.
Di tengah apa namanya.
Artinya banyak partai-partai yang tidak.
Berani untuk mengusung.
Atau berkoalisi sejak.
Dini. Nah, ini yang sebenarnya.
Bagus ya pembelajaran bagi.
Seluruh anak bangsa. Oke, baik. Jadi.
Oke, kalau kemudian KIB memang harus.
Terus berupaya untuk.
Menambah rekan koalisinya.
Bang Arwani yang tadi juga disinggung oleh.
Kang Ujang dan juga pertanyaan sampai sekarang.
Ini koalisi sudah terbentuk tapi capresnya belum ada.
Nah, bagaimana kemudian?
Di internal KIB sendiri meyakinkan.
Partai lain bergabung ketika.
Nama yang diusung pun sampai sekarang.
Kita belum mengetahuinya.
Jadi ini kan tradisi baru.
Di mana koalisi sudah.
Terbentuk jauh ya sebelum.
Nah, tentu kami tidak ingin.
Terburu-buru, ya, apalagi juga.
Ada yang mengatakan belum apa-apa.
Kok sudah koalisi. Nah, ini belum apa-apa.
Kok sudah ada capresnya. Saya kira.
Itu juga satu hal yang.
Jadi pikiran sama gitu.
Bentuk, diperkuat, lalu.
Nanti tentu duduk bersama untuk.
Capres-capres. Sekalian kita juga.
Yang ikut bergabung lagi.
Sekalian kita bicara.
Bicaranya itu sekalian.
Di perjalanan sudah.
Sudah ada sopirnya, sudah ada keneknya dan.
Semuanya jalan, tiba-tiba.
Di ujung nanti baru ikut kan.
Lebih baik dari awal kita bahas bersama.
Saya kira kita lebih ingin.
Memberikan ruang, saya kira bukan.
Lalu kita nggak punya.
Nama-nama untuk itu. Tapi.
Fondasinya adalah partai politik.
Dari awal dan tentu.
Nanti dalam pelaksanaan ke depan.
Bagaimana partai politik itu semakin.
Kuat ya, semakin mampu.
Terutama sekali ya.
Ke depan pelaksanaan pemerintahan.
Itu bisa semakin baik.
Dan tentu saya kira ada.
Pembangunan yang baik dilanjutkan.
Ya, saya kira itu juga menjadi bagian.
Untuk sama-sama kita.
Jadikan sebuah tradisi, sebuah.
Dalam politik kita. Ya, program-program.
Selain dari garis-garis besar ya.
Beberapa program yang memang sudah.
Bagus, berjalan dengan baik, saya kira.
Juga itu menjadi fondasi.
Kita, partai politik untuk sama-sama.
Oke, baik Bang Arwani.
Ke depan akan ada partai lain yang
Akan bergabung. Anda yakin bahwa akan
Ada partai lain yang akan bergabung ke.
Merapat ke dalam KIB.
Dalam perjalanan ke depan.
Itu ada kawan-kawan.
Ya, partai politik lain yang.
Itu dasarnya apa itu?
Yang pertama tentu terkait dengan.
Atau syarat pengusungan.
Kami sudah jelas.
Ya, punya satu tiket. Ya.
Rutenya sudah jelas.
Pesawatnya sudah jelas nih gitu loh.
Ya, tinggal naik apa enggak kan gitu loh.
Tentu lebih cepat itu daripada masih.
Milih-milih saya mau naik pesawat apa.
Saya kira dan.
Keyakinan kami. Yang kedua tentu komunikasi.
Komunikasi politik yang sudah terjalin baik dari
Dan kami juga itu.
Menyiratkan ya, menyiratkan.
Hari semakin ada.
Ketertarikan dari partai lain.
Kayaknya kok opsi bagus.
Oke. Untuk itu Ari akan menyampaikan.
Para ketua umum ataupun juga pada saatnya.
Jadi pada saat nanti akan ada kejelasan apakah akan ada partai.
Atau tidak akan bergabung.
Semoga ini menjadi.
Satu tradisi ya.
Implementasi politik pemilu kita.
Yang lebih baik lagi.
Lebih terbuka lagi.
Apakah kemudian KIB benar-benar mengincar
Untuk bergabung karena kemarin kan juga di hadapan.
PKS sendiri, Bang Zul.
Mengatakan untuk mengajak PKS.
Ini peluangnya besar juga PKS akan bergabung atau
Semua kemungkinan, semua potensi.
Ya, yang ada di.
Di antara kita, kita pupuk.
Niatan yang baik ya saya kira.
Juga harus disampaikan kepada kawan-kawan.
Tidak mengecewakan. Saya kira.
Ada proses yang berlanjut.
Ya, saya tidak menyebut spesifik misalnya.
Dengan PKS atau dengan.
Partai-partai yang lain ya. Tetapi.
Bangunan koalisi partai politik.
Bangunan koalisi untuk.
Lebih bagaimana memperkuat posisi partai politik.
Itu menjadi keinginan dari.
Semua partai politik. Oke.
Tentu partai politik ingin,
Ini menarik ini, saya kira partai politik.
Lebih pada posisi.
Menjadi dasar, menjadi pilar.
Ya, perjalanan. Oke, baik. Terakhir Bang Arwani.
Terakhir Bang Arwani.
Jadi soal capres cawapresnya sampai sekarang.
Juga belum ada nama yang
Mengerucut, belum menawarkan.
Kepada pihak-pihak partai mana pun karena.
PKS juga menanti proposal yang jelas juga.
Sebenarnya atau partai lain juga demikian?
Pemilihan umum capres.
Itu bukan hanya soal.
Bukan hanya soal.
Nah, ini kan kita terjebak terus dari sini kan.
Kalau soal kandidat banyak, Mas.
Tapi soal sosok pemimpin yang
Pas ya ini sosok pemimpin.
Ini kan lebih pada.
Bukan personalisasi, tapi.
Lebih pada bagaimana kita.
Seluruh tahapan pemilu presiden.
Bukan hanya terjebak pada sosok.
Ah, aku suka yang ini, aku suka yang itu.
Saya kira banyak.
Persoalan dan partai politik yang tergabung.
Dalam KIB ini mencoba membuat.
Satu tradisi ya.
Kita jangan terjebak hanya pada.
Tidak hanya terjebak pada kandidat-kandidat.
Tapi banyak variabel dalam pilpres.
Yang posisinya ingin memperbaiki.
Negara ini ya, tidak hanya.
Terjebak pada situ. Oke.
KIB ingin memulai itu dalam tradisi politik kita.
Demikian, Mas.
Baik, baik. Dan Anda yakin KIB
Punya daya tawar politik yang cukup tinggi.
Kita sudah punya satu tiket.
Satu bentuk konkret.
Yang sudah kita tawarkan.
Yang sudah kita sampaikan.
Baik, Bang Arwani, terima kasih. Tampaknya Bang Arwani.
Tidak bisa begitu lama bergabung, tapi kita juga.
Cukup menangkap apa yang kemudian tadi disampaikan oleh.
Bang Arwani, saya lanjutkan.
Dengan Kang Ujang, tapi kita break dulu Kang Ujang.
Kita akan bahas lebih jauh lagi dengan Kang Ujang.
Sebenarnya daya tawar politiknya.
KIB ini apakah memang begitu besar?
Dengan sudah punya tiket capres.
Atau sekali lagi.
Itu belum cukup bisa membuat.
Partai lain tertarik untuk masuk ke dalam.
Koalisi ini. Kita break dulu, kami akan.
Saya lanjutkan dengan Kang Ujang.
Tadi Kang Ujang kita dengar ya dari.
Sekjen P3 mengatakan bahwa.
Adalah tiket capres yang sudah jelas.
Sudah jelas kendaraannya apa.
Apakah menurut Anda memang itu
Cukup menarik ya bagi partai-partai.
Yang lain? Karena sejauh ini kita lihat.
Partai lain juga masih belum menunjukkan.
Ketertarikan yang terbuka.
Begitu untuk bergabung ke dalam.
KIB meskipun sudah punya kendaraan yang
Ya, saya melihatnya belum ya.
Karena kalau hanya satu tiket 23,31.
Tadi, ya sesungguhnya.
Ini masih belum.
Jadi apa punya daya.
Tawar yang cukup kuat untuk partai-partai.
Yang lain. Ya, yang kedua.
Saya tetap apa namanya mengkritik.
Sejak awal, kenapa tidak?
Cawapres karena penting. Karena
Begini, koalisi tanpa
Dihadirkan capres dan cawapresnya.
Maka masyarakat tidak akan bisa melihat.
Seperti apa, prestasinya.
Seperti apa, pengalaman.
Politiknya juga seperti apa.
Ini menjadi penting.
Yang kedua, elektabilitasnya juga.
Tinggi atau rendah. Karena begini.
Partai politik ya khususnya.
Yang ingin bergabung itu melihat.
Siapa figurnya dan elektabilitasnya.
Seberapa. Yang kedua sama.
Relawan juga akan melihat itu.
Karena apa? Variabel yang paling penting.
Dalam capres adalah figur.
Dari capres cawapres itu.
Partai politik iya.
Partai politik menjadi sebuah kekuatan.
Dalam konteks mendukung capres cawapres itu.
Tetapi ketika sudah.
Apa namanya berkoalisi, maka ya.
Sudah bertarung, maka yang
Akan dinilai adalah sosok dari figurnya.
Itu. Jadi kalau.
Tidak menghadirkan figur yang.
Yang berpotensi akan menang ya akan.
Memiliki daya tarik.
Atau tidak tergantung.
Dari ketiga partai itu dalam menghadirkan.
Atau mempublis atau.
Memunculkan atau menyokong ya siapa.
Capres dan cawapresnya itu.
Baik, Kang Ujang.
Bagaimana dengan yang tadi disampaikan?
Oleh Bang Arwan ya bahwa.
Sebuah strategi yang
Yang ada di Indonesia. Jadi membentuk
Dulu, tapi belum ada nama sehingga mereka.
Masih mencari dan.
Berembuk bersama begitu. Anda melihat itu sebagai
Satu hal yang sebenarnya bagaimana?
Sesuatu yang baru ini apakah memang cukup
Tepatkah atau sekali lagi?
Membuat publik jadi.
Ya, satu sisi.
Memang penting sebagai sebuah.
Tradisi baru itu.
Tetapi di saat yang sama ini ada.
Minusnya tadi tidak.
Menghadirkan siapa capres dan cawapresnya itu.
Karena kan nanti banyak.
Dugaan, jangan-jangan ini bentukan istana.
KIB belum siap dengan.
Nama capres cawapresnya ketika.
Dipublish bahkan apa namanya akan.
Mendapatkan serangan dari apa.
Nama lawan politik maupun dari masyarakat.
Kan seperti itu. Nah, saya melihat.
Oleh karena itu tadi.
KIB kelihatannya sedang.
Memutar akal ya.
Apa namanya, membuat.
Strategi agar memang.
Capres cawapresnya nanti diumumkannya.
Kenapa kalau diumumkan hari ini?
Atau saat ini katakanlah.
Sejak dini lalu.
Capres cawapres yang dihadirkan atau yang
Dimunculkan itu memiliki elektabilitas yang rendah.
Maka daya tawar itu akan hilang. Maka.
Tidak akan menjadi.
Daya tarik bagi partai partai yang lain.
Ketika PKS mengatakan ya.
Proposalnya seperti apa gitu.
Harus jelas dulu. Artinya siapa?
Koalisi tanpa menghadirkan.
Capres dan cawapres, yaitu namanya.
Bukan berkoalisi. Ya artinya.
Hanya ingin membangun sebuah.
Kekuatan apa namanya.
Di partai politik itu. Jadi bersama-sama.
Ingin membangun kekuatan agar.
Punya daya tawar. Nah, saya melihat.
Mungkin karena memang.
Apa namanya di.
KIB ini belum, saya katakanlah.
Diundur-undurlah, apa namanya, tidak diumumkan.
Apa namanya terkait dengan.
Nah, inilah sebenarnya kekurangan.
Dari koalisi Indonesia.
Bersatu tersebut. Karena bingung.
Siapa yang akan didukung?
Saat ini begitu.
Oke, jadi kelebihannya adalah ini membuat.
Satu keterbukaan ya.
Kepada masyarakat bahwa sudah ada.
Koalisi, tapi kekurangannya adalah perlu.
Kemudian juga diperkuat soal nama.
Capresnya, meskipun itu menjadi bagian.
Dari strategi KIB sendiri.
Sebagai sebuah bentuk.
Koalisi yang tadi dikatakan oleh Sekjen.
P3 ini sesuatu yang
Yang baru. Oke, kalau begitu Kang Ujang.
Dari kacamata Anda, ini melihat dinamika yang ada.
Kemarin Bang Zul.
Mengajak PKS misalnya juga.
Menyinggung juga mengajak PKB.
Kalau kemudian tadi.
Bang Arwani meyakini.
Akan ada partai lain yang akan bergabung.
Siapa yang punya peluang?
Kedekatan magnet yang dekat dengan.
Partai-partai yang ada di KIB ini.
Yang mungkin bergabung, Kang Ujang.
Karena ini kan artinya sudah menjadi satu poros tersendiri.
Apakah memang ada
Partai yang bisa punya peluang besar bergabung ke sini.
Saya sih melihatnya kalau.
Tadi ya, tetap saya akan berargumen.
Dan cawapresnya. Karena begini.
Kalau partai lain.
Masuk ke KIB.
Kalau capres dan cawapres tidak menjual.
Akan berpotensi kalah.
Ya maka tidak akan punya potensi untuk.
Yang kedua yang saya lihat adalah.
Ketika ingin bergabung pun partai-partai.
Punya bargaining yang tinggi, misalkan.
PKS harus punya bargaining.
PKB juga harus punya bargaining.
Misalkan Nasdem juga harus punya bargaining terhadap.
KIB itu. Sedangkan biasanya.
Partai yang belakangan.
Bergabung itu biasanya.
Maaf, tidak menentukan.
Akan jadi follower.
Oleh karena itu ya apa namanya.
Bisa jadi apa namanya terkait.
Dengan KIB itu kalau tadi ya.
Capres cawapresnya tidak memiliki elektabilitas.
Tinggi, maka ya.
Tidak akan ada yang bergabung. Yang kedua.
Kalau apa namanya tidak ada bergaining.
Bagi partai politik termasuk.
Bagi PKB, PKS maupun Nasdem.
Ya mereka juga tidak akan bergabung.
Kecuali, mohon maaf ya.
Yang memiliki elektabilitas tinggi dan berpotensi menang.
Pasti akan menjadi magnet.
Dan pasti akan menjadi rebutan.
Dan akan tumpah ke situ.
Saya meyakini itu. Jadi kuncinya sebenarnya.
Siapa yang didukung dan.
Seberapa besar atau seberapa tinggi.
Walaupun tadi Bang Arwani mengatakan.
Tapi saya katakan bahwa variable yang
Paling penting adalah figurnya.
Karena ini capres sama dengan pilkada.
Kira-kira seperti itu. Oke, jadi selama
Satu koalisi belum memiliki.
Nama yang akan diusung maka.
Masih menjadi pertanyaan ya, Kang Ujang.
Dan juga pertanyaan juga bagi partai lain.
Untuk bergabung ataupun.
Tidak. Tapi yang juga sering di.
Partai-partai dalam KIB ini, Kang Ujang.
Adalah mereka paling.
Tidak menjadi koalisi.
Atau alternatif misalnya.
Untuk menghindari polarisasi dua kekuatan.
Misalnya kalau kemudian.
PDI Perjuangan katakanlah.
Atau kemudian poros Nasdem misalnya begitu.
Artinya kan ada.
Ada poros lain yang kemudian.
Menghindari polarisasi. Anda membacanya.
Apakah memang itu dibutuhkan?
Ya, bahwa semakin banyak koalisi.
Semakin bisa menghindari.
Adanya polarisasi di.
Mengusung Airlangga.
Ataupun salah satu.
Ketua umumnya. Saya sepakat.
Tetapi kan kalau misalkan nanti.
KIB itu mendukung Ganjar.
Dan Ganjar itu tanda petik didukung oleh.
Maka bisa jadi bahwa KIB itu akan laku keras.
Akan banyak berduyun-duyun.
Ke sana. Karena berpotensi.
Bisa saja akan menang.
Di saat yang sama ada poros PDI dan.
Gerindra. Nah, ini.
Juga bisa hanya dua poros.
Ya, oleh karena itu.
Ini tidak bagus. Tetapi kalau tadi.
Kalau KIB-nya menghadirkan.
Misalkan Erlangga capresnya.
Ataupun salah satu.
Ketua umumnya gitu ya, cawapresnya.
Di antara mereka lah.
Lalu menghadirkan mereka eksternal yang.
Memiliki elektabilitas tinggi.
Maka tadi Nasdem.
Bisa jadi PKS dengan Demokrat.
Akan membuat poros baru itu.
Itu memungkinkan. Tetapi kalau yang
Dihadirkannya misalkan nanti.
Di KIB itu adalah Ganjar gitu loh.
Misalkan dengan Erick Thohir.
Misalnya ini yang menjadi persoalan.
Itu justru akan ada dua.
Yang dihadirkan Erlangga.
Sebagai capresnya saya punya keyakinan.
Nanti akan ada tiga poros.
Ada tiga apa namanya.
Kekuatan koalisi besar.
Menjelang Pilpres 2024 nanti.
Jadi tergantung juga.
Jadi sekarang semuanya masih.
Ancang-ancang, masih pasang kuda-kuda.
Masih wait and see. Jadi.
Kalaupun mau bergabung dengan KIB.
Semua partai politik punya kalkulasi.
Menangnya. Karena yang dipikirkan.
Oleh pasar itu menang dulu.
Kalau KIB tidak.
Menghadirkan capres dan cawapres yang
Maka kalau potensinya kalah, maka mohon maaf.
Akan babak belur juga bagi partai politiknya.
Kalau dia menghadirkan.
Capres yang memiliki elektabilitas tinggi.
Maka paling tidak akan terkerek.
Dengan efek ekor jas itu.
Jadi ini dan yang kedua akan menjadi magnet.
Bagi partai politik yang lain.
Jadi sebenarnya kuncinya.
Sangat sederhana itu, Bang Reinhard.
Oke, di sisi lain kemudian tadi.
Bung Arwani mengatakan tidak mau.
Kalau melihat komposisi.
Yang ada ini, Kang Ujang terakhir.
Koalisi KIB ini sendiri.
Karena secara jumlah suara parpol paling besar.
Ini kan juga disebut sebut.
Tapi yang juga tidak kalah menarik.
Adalah ketika KIB disebut juga.
Dalam tanda kutip.
Dikatakan bentukan istana.
Disiapkan sekoci untuk Ganjar.
Apa yang membuat spekulasi liar?
Terhadap KIB ini terus.
Bergulir ya, Kang Ujang.
Soal siapa nama yang akan.
Diusung oleh koalisi ini?
Kenapa berkoalisi?
Tidak mengusung, tidak ada capres.
Oleh karena itu dugaan-dugaan itu kan hadir di tengah-tengah.
Masyarakat kita dan itu tidak salah.
Karena kan ada juga yang.
Mengatakan bahwa apa namanya.
Seorang menteri ya.
Saya sudah sebutkan.
Yang memang dia itu akan.
Mengambil alih Golkar.
Akan operasi gitu untuk mendukung.
Bukan orang Golkar gitu loh.
Nah, ini kan menjadi.
Tanda tanya besar. Lalu terbentuklah.
Koalisi Indonesia Bersatu itu.
Ada sebab dan ada akibat.
Oleh karena itu saya mengatakan.
Kepada teman-teman media gitu ya.
Sebulan yang lalu saya katakan.
Mohon maaf, sejak 2 minggu yang lalu.
Tidak mencalonkan Airlangga atau.
Salah satu ketum.
Dari ketiga partai itu.
Maka dugaan itu.
Kuat untuk menjadi sekocinya.
Atau dugaan itu.
Benar bahwa ini memang dibentuk.
Oleh istana. Oleh karena itu.
Hanya waktu yang akan menjawab.
Apakah dugaan itu benar?
Nah, oleh karena itu untuk menjawab.
Yaitu bagaimana tadi mempublish.
Dan saya menduga ya bahwa belum.
Adanya capres dan cawapres adalah.
Mohon maaf ya, kebingungan.
Dari KIB.
Hari ini, mohon maaf, capres cawapres yang akan didukungnya.
Masih memiliki elektabilitas yang kurang, kira-kira seperti itu. Oke, jadi Anda
kira kira seperti itu
Ada kebingungan karena belum diumumkan.
Kepada publik siapa capres cawapresnya.
Sudah ada, kendaraannya sudah ada.
Kita akan lihat apakah benar seperti yang tadi.
Disampaikan oleh Sekjen P3.
Keyakinannya bahwa akan ada partai lain yang bergabung.
Dan siapa kemudian.
Calon yang akan diusung oleh koalisi.
Yang sudah ada ini. Terima kasih banyak.
Kang Ujang Komarudin, dan sebelumnya ada.
Bang Arwani Thomafi, Sekjen.
DPP P3 sudah bergabung dalam CNN.
Indonesia Newscast malam hari ini.
Selamat malam Kang Ujang, sehat selalu.
Selamat malam, Bang Renhat.
Dewan Pengawas KPK hari ini memeriksa
Terkait dugaan penerimaan gratifikasi tiket.
MotoGP. Kami akan segera kembali.